Tentunya kita harus di beberapa ingredient kayak apa, mie gitu ya. Mie itu kita dari Indo, semua impor dari Indo. Kecap manis gitu, biar make it more authentic.